Itu baru dua orang.
Yang kemarin nyegat kamu.
Ada 4 orang.
Kita mau nunggu mereka nyari kita atau gimana?
Kita aja yang cari mereka.
Kita nggak tahu mereka.
Kamu kan habis dihajar orang.
Punya keterampilan khusus.
Nggak punya pengalaman kerja selain markir.
Mau usaha modalnya nggak ada.
Kalau mau usaha.
Kayaknya punya toko di dalam enak juga ya.
Kerjanya nggak sambil kejemur seperti sekarang.
Gara-gara bertahun-tahun kejemur di parkiran.
Memangnya dulu gimana?
Dulu mah warnanya hitam muda.
Nggak hitam tua kayak sekarang.
Biar nggak kejemur terus.
Kamu tukeran aja.
Sama Ajun.
Kamu bagian narik uang iuran.
Ajun ngurus parkiran.
Kondisi Didu?
Cuma punggungnya aja yang sakit.
Besok katanya udah bisa kerja lagi.
Dia nggak takut.
Tapi dia tetap harus kerja.
pembangunan di jakarta
pembangunan di jakarta
Cep.
pembangunan di jakarta
pembangunan di jakarta
pembangunan di jakarta
pembangunan di jakarta
pembangunan di jakarta
Mawar sama kamu tukeran tempat.
Kamu ngurusin parkiran.
Maaf, kemarin saya terpaksa buka mulut. Soalnya takut.
Siapa yang jadi backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal?
Siapa aja yang kamu sebut?
Terus mereka bilang apa? Terima kasih.
Terus. Terus. Terus. Stop. Mundur, Pak. Alhamdulillah. Sekarang nggak ada orang yang ngusir kita. Kita.
Kerjanya bisa tenang, gak ada gangguan. Iya. Terus. Kayaknya ngopi enak nih.
Jangan cuma kalau tawuran aja ngajak-ngajak. Ngopi juga ngajak-ngajak atuh.
Kata bos, kamu langsung kerja aja. Nanti aku kasih tahu apa yang harus kamu kerjain.
Siap. Dari tadi kita lihat nggak ada orang. Jangan-jangan orang yang kemarin.
Parkir, sebetulnya cuma mampir. Ya udah, kita parkir lagi. Sebentar.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon.
Halo. Tang, udah ada kabar dari Kang Cecep soal parkiran? Belum. Parkiran kosong. Orang yang
Kemarin nggak ada? Nggak ada. Mungkin mereka udah diusir Kang Cecep. Kamu kerja lagi.
Aja. Siap.
Mereka sudah tahu kita, tapi kita belum tahu mereka. Mungkin mereka yang dulu kita hajar di.
Parkiran. Iya, betul. Itu baru dua orang. Yang kemarin nyegat kamu, ada empat orang.
Kita mau nunggu mereka nyari kita.
kita gak tau mereka
Kamu kan habis dihajar orang.
Cuma kena satu kali tendangan.
Itu juga tadi malam udah diurut.
Enggak, biar dia nelpon kamu.
Sekarang bukan waktu yang tepat.
Nanti kalau sudah ada uangnya.
Nggak diangkat juga.
Cuanki, Kang.
Akang belum lapar.
Aku.

Sekarang ada di parkiran taman. Ngapain? Kamu
Lah, biar kayak Intel.
Oh, oke. Saya kasih tahu Kang Cecep.
Dua ekor tikus sekarang lagi ada di parkiran taman.
Ngapain kamu ngasih tahu saya ada dua ekor tikus di parkiran taman?
Didan tadi bilangnya gitu.
Dia ngasih tahu dua orang yang dia ceritain kemarin lagi ada di parkiran taman.
Kemarin saya ke parkiran.
jadi saya ke sana
Apa-apa, yang parkir udah kabur.
Tadi Aos nelpon, katanya nggak ada yang markir.
Udah saya bilang supaya dia kerja lagi aja.
Lagi di luar kantor sama Ujang sama Kang Murad.
Urusan kalian belum beres.
Sebetulnya udah, Kang.
Pasar udah dipegang lagi sama keponakan Kang Murad sama dua orang temennya.
Parkiran yang sebelumnya dipegang saudara Bubun udah balik lagi ke dia.
Parkiran yang sebelumnya di